Ya, ke informasi yang pertama, Jalan Raya Serang Tangerang menuju Pelabuhan Merak, Banten.
Berlubang-lubang dan juga kurang penerangan.
Kerusakan terjadi di kilometer 25 dan juga 31.
Sepekan menjelang Lebaran, beberapa titik di Jalan Raya Serang kilometer 20.
Kecamatan Balaraja, Tangerang, Banten, masih dalam keadaan rusak.
Selain lubang-lubang sedalam 5 cm, badan jalan juga licin.
Karena sering terendam air hujan yang tidak langsung mengalir ke drainase.
Kerusakan juga terjadi di kilometer 31, tepatnya di Pasar Gembong, Balaraja.
Lubang sedalam hampir 20 cm bertebaran sepanjang 500 meter.
Di sepanjang Pasar Gembong,
Menuju Kecamatan Jayanti, Tangerang.
Jalan kembali rusak karena sering dilalui kendaraan besar.
Dodi Wahyudi, Tangerang.